Presiden Joko Widodo mengucapkan selamat Hari Buruh Internasional.
Melalui akun media sosialnya X.
Jokowi bilang setiap pekerja adalah pahlawan.
Yang menjaga roda perekonomian terus berputar.
Pada peringatan Hari Buruh atau May Day hari ini.
Presiden Jokowi melakukan kunjungan kerja ke Nusa Tenggara Barat.
Dalam unggahannya di akun X, Jokowi bilang setiap pekerja adalah pahlawan.
Sehari-hari yang menjaga roda perekonomian terus berputar.
Mari kita teruskan semangat juang para buruh untuk mencapai keadilan dan kesejahteraan bersama.